Menteri Investasi Bahlil Lahadalia mengatakan kasus PT Gunbuster Nickel Industry GNI di Morowali Utara, Sulawesi Tengah.
Beberapa waktu lalu menjadi bahan evaluasi bagi pemerintah, karyawan, dan investor asing.
Menteri Investasi sekaligus Kepala BKPM Bahlil Lahadalia mengatakan terkait PT GNI, pihaknya menyayangkan kejadian tersebut.
Dan meminta kejadian bentrokan pekerja tersebut sebagai bagian evaluasi semua pihak, baik dari investor, karyawan, dan juga karyawan asing dan pemerintah.
Oleh karena itu, Bahlil meminta agar semua pihak tidak saling menyalahkan atas terjadinya peristiwa tersebut.
Sebagai informasi, aksi unjuk rasa berujung bentrokan terjadi di lokasi smelter PT Gunbuster Nickel Industry di Morowali Sabtu 14 Januari 2023 lalu.
Kejadian tersebut dilaporkan menimbulkan korban tewas.
karyawan asing dan pemerintah di bkpm bahlil lahadalia mengatakan terkait petugas tersebut sebagai bagian evaluasi semua pihak baik dari investor karyawan dan juga karyawan asing